Saudara, polisi menangkap SA, pelaku pembakaran sebuah rumah di Makassar yang merupakan menantu pemilik rumah.
Pelaku mengaku sakit hati karena sering diusir di depan istri oleh mertuanya.
Pelaku SA ditangkap polisi di Jalan Urip Sumoharjo, Makassar tanpa perlawanan.
Pada polisi, pelaku mengaku nekat membakar rumah karena sakit hati atas perlakuan keluarga istrinya.
Yang kerap memberikan kata-kata kasar dan mengusir pelaku di depan istri dan keluarga lainnya.
Polisi menyita sejumlah barang bukti yang digunakan pelaku saat pembakaran.
Seperti jeriken, jaket hitam, helm, dan sebuah sepeda motor.
Nanti setelah tuntas kami akan menyampaikan bagaimana perkembangan penyidikan lebih lanjut.